Ratusan rumah di kawasan padat penduduk di Jalan Pinangsia, Taman Sari, Jakarta Barat, Kamis semalam hangus terbakar.
Angin yang berhembus kencang membuat api menjalar dengan cepat dan membuat petugas pemadam kebakaran kesulitan memadamkan api.
Api terus membesar dan membakar ratusan rumah di Jalan Pinaksia, Taman Sari, Jakarta Barat, Kamis malam.
Padatnya pemukiman warga dan banyaknya rumah semi permanen membuat api sulit dipadamkan.
Selain itu, angin berhembus kencang sehingga api menjalar dengan cepat.
Warga yang panik berusaha menyelamatkan barang-barang berharga milik mereka.
Meski sempat menemui kesulitan.
Petugas pemadam kebakaran berhasil memadamkan api 2 jam.
Kemudian, total ada 29 unit mobil pemadam kebakaran yang diturunkan ke lokasi kebakaran.
Tidak ada korban jiwa dalam peristiwa kebakaran ini.
Sofyan Firdaus, Jakarta.